Wali Kota Solo yang juga putra sulung Presiden Jokowi.
Akhirnya menerima tawaran menjadi bakal cawapres.
Mendampingi Prabowo Subianto.
Yang diusung Koalisi Indonesia Maju.
Belum genap sepekan usai deklarasi,
Pasangan Prabowo Gibran langsung menempati urutan pertama hasil survei.
Yang dilakukan oleh beberapa lembaga.
Sedangkan pasangan Ganjar Mahfud dan Anies Muhaimin.
Masing-masing berada di urutan kedua dan ketiga.
Hal ini tentu saja membuat kubu Prabowo Gibran.
Terus bergerilya menggalang suara di sejumlah daerah.
Tak terkecuali di Provinsi Jawa Tengah.
Yang selama ini dikenal sebagai kandang banteng.
Atau basis utama masa PDI Perjuangan.
Gibran sebagai sosok milenial muda yang akan mendampingi Prabowo.
Dapat menggerogoti lumbung suara PDI Perjuangan di Jawa Tengah.
Nah, kalau kemudian.
Semuanya sudah sepakat bulat mengusung Mas Gibran.
Tentunya apalagi kami sebagai kader tentunya akan all out untuk memenangkan.
Terkait dengan pendanaan tadi tentu kami tidak tahu.
Bahwa yang pasti ada strategi-strategi khusus.
Itu urusan pimpinan yang ada di pusat kami.
Di Jawa Tengah tugas kami yang kemarin ya Pilpres dua kali.
Ya, tentunya yang terbesar di Jawa Tengah. Mudah-mudahan dengan keberadaan Mas Gibran.
Tentunya akan menambah elektoral di Jawa Tengah.
Ancaman ini tak diabaikan PDI Perjuangan.
Meski pada pemilihan presiden 2019 lalu,
Atau sekitar 11 juta suara pemilih di Jawa Tengah.
Perolehan suara tersebut dapat menutup kekalahan di Jawa Barat dan DKI Jakarta.
Sekretaris DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah, Sumanto menyebut.
PDI Perjuangan yakin dan optimistis tetap dapat memenangkan pasangan Ganjar Mahfud di Jawa Tengah.
Alasannya, para kader, simpatisan hingga fungsionaris partai saat ini terus berjalan ke masyarakat tingkat bawah.
Ya tidak gampang, tetapi kita upayakan. Kan sudah trennya kan sudah ada dari pemilu ke pemilu.
Semuanya tidak akan mudah, tetapi kita akan canangkan itu untuk memenangkan di Jawa Tengah.
Ya kan ini sekarang sudah mulai bekerja.
Di daerah-daerah, kalau di Jawa Tengah kami akan menjaga Jawa Tengah. 好。
Pengamat politik Universitas Diponegoro Semarang, Teguh Yuwono menyebut,
Jawa Tengah menjadi medan pertempuran yang sengit antara pasangan Prabowo Gibran dan Ganjar Mahfud.
Menurutnya, Jawa Tengah tetap akan menjadi kandang banteng.
Meski jumlah perolehan suaranya tidak akan spektakuler seperti pada pemilihan presiden 2000.
Ini saya kira sebuah pertarungan yang hebat ya kalau ini terjadi.
Sehingga kalau saya melihat dibutuhkan banyak usaha yang keras.
Prabowo Gibran untuk bisa mengambil suara, kantong suara PDI Perjuangan yang hari ini mencantumkan Ganjar dan Mahfud.
Dari survei terbaru Indikator Politik Indonesia mencatat,
Prabowo Gibran berhasil mengantongi 36,1%.
Unggul tipis atas pasangan Ganjar Mahfud yang memperoleh 33,7%.
Sedangkan pasangan Anies Muhaimin mendapatkan suara sebanyak 23,7%.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.